Kita tadi ke Naikoten, kita ke Weba, bimoli itu langka, ternyata di sini banyak bimoli.
Dalam inspeksi mendadak Kamis lalu, Satuan Tugas Pangan Polda NTT bersama Disperindag dan Bulog NTT
Menemukan seribuan kardus minyak goreng kemasan tersimpan di sebuah gudang di kawasan Kecamatan Alak, Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Saat ditanyai petugas, pengawas gudang kesulitan menunjukkan bukti keluar masuk distribusi minyak goreng.
Yang sudah berada di gudang sejak akhir tahun lalu.
Kondisi ini menguatkan dugaan telah terjadi penimbunan stok minyak goreng kemasan di tempat ini.
Saya minta coba cukup pertanyaan saya, nggak usah cek dokumen, Bu.
Cukup pertanyaan saya. Kapan terakhir Bimoli itu keluar?
Ada keluar toh? Kemarin.
Diketahui gudang ini merupakan milik salah satu distributor besar yang menyalurkan berbagai macam merek minyak goreng ke wilayah Kupang.
Sudah mulai panic buying.
Jangan sampai kita sidak, kita lakukan tindakan hukum, kalian langsung mengeluh-mengeluh. Ya,
Ternyata di sini kita sidak bimoli banyak nah.
Disebar supaya nggak kelihatan, disebar.
Tapi kalau kita hitung semua ini cukup untuk ke pasar-pasar.
Kita kan di sini mengeluarkan barang berdasarkan orderan dari sales, toh, Pak.
Ini rata-rata stok dari bulan berapa distribusinya?
Bulan berapa?
Baru bulan berapa masuk?
Aduh, kurang tahu, nanti baru beta tanya admin gudang.
Pemeriksaan pun dilakukan di gudang distributor lainnya.
Di tempat ini, Satgas juga menemukan tumpukan ratusan karton minyak goreng yang didatangkan sejak November 2021 silam.
Berarti udah berapa lama di gudang?
Dari November berarti sampai sekarang?
November, Desember, Januari, Februari, 4 bulan.
Harga ini kan kita ngikut PL-nya pabrik.
Fernando, pihak distributor justru menyesalkan keputusan pemerintah menyeragamkan harga minyak goreng.
Yang akhirnya menyulitkan distributor mengedarkan minyak goreng non-subsidi.
Pengusaha ini mengaku tak mau rugi karena harga patokan pabrik lebih tinggi dari ketentuan pemerintah.
Bahkan ia bersikeras tak akan mengikuti edaran pemerintah untuk menyalurkan stok minyak goreng seharga Rp14.000 per liter.
Karena stok yang ada di gudang.
Saat ini masih dibeli dengan harga lama.
Saya nggak bisa bergerak karena tidak dapat vaksin.
Tidak dapat penggantian dari pabrik.
Beda sama pabrik yang kasih penggantian, mereka langsung bisa bergerak.
Bisa menjangkau tidak?
Kalau stok saya siap, makanya.
Saya ini butuh waktu karena posisinya masih banyak barang yang kemarin itu barang-barang refaksi itu.
Barang-barang yang mereka keluarkan dengan harga murah.

saya sudah berusaha untuk menghasilkan stok minyak goreng
Sikap serupa pun dilakukan distributor minyak goreng lainnya.
Yang memilih menjatahkan distribusi minyaknya lantaran berhentinya pasokan dari pabrik.
Pabrik memangkas permintaan pengusaha tanpa alasan yang pasti.
Bahkan mereka mengeluhkan klaim uang selisih harga yang tak kunjung dibayar oleh pihak pabrik minyak goreng.
Kita sudah klaim kita bahwa kita ada sekian di gudang.
Jadi mestinya sudah mesti diganti supaya kita bisa lancar jual toh, Pak.
Kita juga was-was kalau kita juga habis tidak dapat uang bagaimana?
Atas temuan ini, tim gabungan Satgas Pangan meminta pengusaha untuk menyalurkan minyak goreng.
Terutama minyak goreng subsidi pemerintah demi melayani kebutuhan masyarakat.
Sementara itu, meski menemukan tumpukan minyak goreng, petugas belum mengambil langkah penindakan.
Baru sebatas.
baru sebatas imbauan pada pihak distributor
Kristongai, Kupang, Nusa Tenggara Timur.